Komisi Pemberantasan Korupsi telah menetapkan Kepala Kejaksaan Negeri dan Bupati sebagai tersangka suap dana desa.
Selain itu ada tiga lain yang ditetapkan sebagai tersangka.
Mereka ditangkap dalam operasi tangkap tangan di Pamekasan, Jawa Timur.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Bupati Pamekasan, Jawa Timur Ahmad Syafi'i.
Serta Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan Rudi Indra Prasetya sebagai tersangka suap alokasi dana desa.
Selain itu, Kepala Inspektorat Pamekasan Sucipto Utomo, Kepala Desa Dasok Agus Mulyadi,
Serta Kabag Administrasi Inspektur Pamekasan Nur Solehudin juga ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus yang sama.
Mereka ditangkap dalam operasi tangkap tangan di Pamekasan, Jawa Timur.
Pada pukul 7.14 waktu Indonesia Barat, KPK mengamankan 4 orang, yaitu SUT.
Dan seorang supir di rumah dinas Kajari.
Diduga saat itu terjadi penyerahan uang senilai 250 juta dari AGM.
Suap senilai 250 juta rupiah diberikan Agus kepada Rudi untuk mengamankan laporan penanganan kasus oleh Kejari Pamekasan.
Terkait proyek pengadaan yang menggunakan dana.
Desa senilai 100 juta rupiah. Sebelumnya, ada 10 orang yang ditangkap dalam operasi ini, namun hanya 5 orang yang ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Nur Aspasya, Jakarta.
KPK telah menetapkan Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan sebagai tersangka dalam kasus korupsi alokasi dana desa Kabupaten Pamekasan.
Namun hingga Kamis pagi belum ada komentar dari pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Sejumlah awak media yang hendak meminta keterangan.
Tentang tindak lanjut kejaksaan terhadap Kepala Kejari tidak diperkenankan masuk ke gedung Kejati.
Setelah Kepala Kejari Pamekasan Madura, Rudi Indra Prasetya ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Pihak Kejati Jawa Timur menolak memberi keterangan saat dihubungi via telepon.
Kasi Penerangan Hukum dan Kepala Kejati Jawa Timur pun tidak menjawab.
Kerugian negara akibat kasus korupsi alokasi dana desa Kabupaten Pamekasan ini ditaksir mencapai 250 juta rupiah.
Yang juga melibatkan Bupati Pamekasan Ahmad Syafi'i.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Surabaya, Jawa Timur.
Farid, dari 5 tersangka, hanya 4 yang diterbangkan ke Jakarta.
Bagaimana nasib satu tersangka lain?
Ya, Eva, satu tersangka atas nama Agus Mulyadi selaku Kepala Desa Desok di Kabupaten Pamekasan ini.
Memang masih menjalani pemeriksaan di Rumah Sakit Bayangkara.
Polda Jawa Timur karena mengalami sakit.
Ini yang kemudian membuat penyidik KPK tidak jadi memberangkatkan Agus karena alasan kesehatan ini.
Namun kita belum bisa mengetahui apa penyakit yang diderita Agus sehingga dia tidak turut serta.
Dalam proses empat tersangka lainnya yang termasuk juga Bupati Pamekasan.
Yaitu Ahmad Syafi'i, untuk diterbangkan ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut di kantor KPK di Jakarta.
Sampai sejauh ini pihak dari Polda Jawa Timur selaku dari pemilik atau
Yang menguasai dari Rumah Sakit Polda Bhayangkara Polda Jawa Timur di Surabaya.
Belum menyebutkan apa pun yang penyakit yang diderita oleh Agus.
Namun mereka berjanji akan memberikan update terkait bagaimana kondisi kesehatan dari Agus.
Dan ketika Agus sudah mulai dinyatakan sehat,
Maka tidak ada waktu lagi atau tidak akan menunda lagi, Agus akan dikirim ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan.
Karena seperti diketahui bahwa Agus merupakan sosok sentral selain dari bupati karena jabatan dari seorang bupati.
Namun sebenarnya kasus yang membelit di Kabupaten Pamekasan ini.
Sebenarnya membelit Agus Mulyadi karena proyek dari dana desa.
Ada dugaan penyimpangan pengerjaan paving di desa yang dipimpin oleh Agus.
Sehingga di situlah kemudian muncul penyidikan yang dilakukan oleh Kejaksaan Negeri di Pamekasan.
Dan kemudian berujung pada suap yang nilainya bahkan lebih tinggi dari nilai dugaan proyek yang diselewengkan.
Oleh Agus dan beberapa koleganya di desa.
Dan ini cukup menarik bagi KPK karena nilai dari suap yang diserahkan dari.
Pemerintahan kabupaten di Pamekasan ini dengan backgroundnya atau latar belakangnya.
Kasus dugaan penyimpangan dana desa di desa yang dipimpin oleh Agus nilai 100 juta.
Namun suapnya bisa mencapai 250 juta.
Ini yang masih ditelisik oleh KPK. Memang KPK menyatakan ini cukup unik kasusnya.
Namun saya melihat misalnya juga para pemerhati korupsi di Kabupaten Pamekasan menyatakan bahwa
Ini merupakan peluit bagi pemerintahan Kabupaten Pamekasan karena selama ini.
Memang banyak sekali kasus dugaan penyimpangan dana desa dan KPK sudah mulai masuk ke desa-desa.
Dan ini merupakan kasus pembuka sehingga ada parameter yang cukup membuat aktivis peduli anti korupsi.
Di Kabupaten Pamekasan yang kemudian menyatakan bahwa ini merupakan kabar baik dari KPK.
Yang akan kemudian terus menelusuri bukan hanya masalah suapnya tapi juga masalah pokoknya.
Yaitu penyimpangan di dana desa yang dialokasikan di desa-desa yang jumlahnya 179 desa di Kabupaten Pamekasan.
Iya, Farid, lalu seperti apa praktik bancakan kelima tersangka dalam kasus dana desa ini?
Ya Eva, dari informasi yang saya terima ini memang bukan soal bancaan atau siapa mendapatkan apa.
Namun ini berawal dari laporan sebuah LSM yang masih dirahasiakan identitasnya karena masalah keamanan.
Karena memang Anda ketahui bahwa di Madura, terutama di kabupaten-kabupaten di Madura,
Memang tidak sangat tidak bersahabat dengan para aktivis.
Dengan wartawan yang kemudian sangat kritis terhadap pemerintah kabupaten di empat kabupaten di kawasan Madura ini.
Karena ketika ada mereka yang kritis, maka akan ada banyak sekali ancaman.
Bahkan teror yang diterima misalnya di Kabupaten Bangkalan.
Teror itu bisa sampai menuju ke fisik dan nyaris ada mengalami kematian.
Karena teror-teror yang dilakukan oleh para penguasa di wilayah kabupaten-kabupaten ini.
Ini yang kemudian membuat laporan ini masuk ke meja para penyidik di Kejaksaan Negeri di Kabupaten Pamekasan.
Dan kemudian mulai melakukan penyidikan.
Namun di saat proses berjalannya pendidikan ini kemudian muncul suap yang dilakukan oleh jaringan.
Baik dari desa maupun asosiasi kepala desa di Kabupaten Pamekasan.
Sampai kepala inspektorat yang seharusnya menjadi filter, menjadi lembaga yang kemudian menjaga marwah pemerintahan kabupaten.
Malah terlibat dalam proses suap ini.
Dan ini juga melibatkan bupati dari Pamekasan dan sebenarnya bukan masalah berapa bancakan dari dana ini.
Namun ini akses dari dugaan penyimpangan.
Dana desa senilai 100 juta untuk pembangunan jalan paving di Desa Desok di Kabupaten Pamekasan yang kemudian diduga ada penyimpangan.
Dari sini kemudian pihak desa kemudian menghubungi asosiasi kepala desa seluruh kabupaten.
Dan kemudian menghubungi juga pihak inspektorat sampai kemudian meminta pendapat dari bupati apakah kemudian kasus ini akan diteruskan oleh pihak Kejaksaan Tinggi Negeri, Kejaksaan Negeri maksud.
Atau bisa diselesaikan dengan cara tidak sampai ke pengadilan.
Dan muncullah kemudian saran dari Bupati untuk menyelesaikan dengan baik-baik.
Dan muncullah angka 250 juta untuk suap yang sudah diberikan kepada Kepala Kejaksaan Negeri di Pamekasan.
Dan ini kemudian mengusik KPK dan KPK berhasil melakukan tangkap tangan sehingga ini merembet ke Bupati Pamekasan yang sebagian besar orang di Pamekasan sangat kaget.
Karena selama ini Pamekasan dinilai sebagai kabupaten yang paling maju dibandingkan tiga kabupaten yang lain di Pulau Madura, Eva.
Iya, Farid, seberapa besar kemungkinan indikasi praktek serupa juga terjadi?
Wilayah-wilayah lain di Jawa Timur?
Ya Eva, kalau saya berbicara soal Pamekasan, sebenarnya kasus ini bukan sekali ini.
Ada dua kasus penyimpangan, dugaan penyimpangan dana desa yang sebenarnya sudah diselidiki dan dilidik oleh aparat hukum di sini.
Misalnya pada 2016 yang lalu, pihak Polres Pamekasan sudah melakukan penyelidikan dan pemeriksaan terhadap 58 saksi terkait dugaan penyimpangan pencairan dana desa waktu itu.
Waktu itu nilainya tidak, bagi saya tidak kecil dan sangat besar.
Karena ada sekitar 13 miliar dana desa untuk satu kecamatan yang dicairkan di satu desa.
Dan ini dilakukan di rumah salah seorang kepala desa oleh bank.
Yang sebagai penyalur dana dari dana desa ini.
Dan kemudian ini dilakukan di rumah desa, di kepala desa, salah satu kepala desa di sebuah kecamatan.
Di Kecamatan Propo informasinya, dan kemudian ini dilakukan di luar jam kerja.
Artinya ada banyak sekali kecurigaan dan di situ.
Kemudian muncul dugaan pemotongan dana dari desa ini yang kemudian harus didistribusikan secara utuh.
Namun dipotong hingga sampai 950 juta dari 13 miliar ini.
Dana ini kemudian dimaksudkan untuk mengamankan.
Saya tidak mengetahui apa istilah mengamankan ini.
Tapi saya mendapat informasi bahwa istilah pengamanan ini untuk menyuap beberapa orang yang dinilai sangat kritis di Kabupaten Pamekasan.
Walaupun ini tidak berhasil melakukan penyuapan.
Namun ini kemudian sampai satu tahun berlalu pihak Polres Pamekasan.
Tidak bisa menjelaskan apakah kasus ini di SP3, apakah kasus ini dilanjutkan.
Karena dari wawancara yang saya lakukan dengan Kapolres Pamekasan beberapa waktu yang lalu.
Dia menyebutkan bahwa kasus ini memang tidak dilanjutkan karena dana yang disunat sebesar 950 juta itu sudah dikembalikan.
Sehingga kasus ini didiamkan begitu saja atas nama kondusivitas di Kabupaten Pamekasan.
Sehingga belum ada kejelasan apa pun.
Kalau kemudian ini dihentikan, status hukumnya bagaimana?
Ini yang masih kita cari karena seharian ini.
Saya mencari Kapolres kemudian juga Kasat Reskrim di Pamekasan.
Sama sekali tidak bisa memberikan keterangan apa pun.
Dan saya cukup kesulitan untuk mencari siapa yang mau berbicara soal kasus suap yang berkaitan dengan bupati mereka.
Karena sampai sejauh ini tidak ada satupun pejabat di Kabupaten Pamekasan ini yang mau berbicara.
Namun tadi sempat kita berbicara dengan Wakil Bupati Kabupaten Pamekasan.
Dan itu pun dia harus berlari-lari karena kejaran dari wartawan.
Padahal selama ini sebelum ada kasus seperti ini.
Mereka gampang saja berbicara bahkan soal apa pun terkait dengan Kabupaten Pamekasan.
Ini yang kemudian membuat banyak sekali sebenarnya kasus dugaan penyimpangan.
Ada dua kasus ini yang menjadi poin bagi KPK untuk masuk menyelidiki besarnya alokasi dana desa.
Yang di Kabupaten Pamekasan sendiri setiap tahun terus bertambah.
Misalnya tahun 2015 ada sekitar 2016 maksud saya.
ada sekitar rp satu ratus dua puluh satu miliar yang dialokasikan untuk satu ratus tujuh puluh sembilan desa di tiga belas kecamatan
sembilan.
Desa di 13 kecamatan.
Tahun ini bertambah.
Ada sekitar 154.
Artinya semakin tahun semakin bertambah dan potensi dari penyimpangan seperti yang dilakukan dalam dua kasus ini.
Dan merupakan dua kasus ini modus operandinya sangat sederhana dan bisa sebenarnya ditelisik oleh polisi.
Oleh kejaksaan. Namun sejauh ini baik polisi maupun jaksa yang ada di Kabupaten Pamekasan.
Belum berhasil mengungkap kasus walaupun indikasi pidananya sudah ada.
Sampai kemudian kita dikejutkan dengan tangkap tangan KPK yang dilakukan beberapa hari yang lalu.
ini menjadi poin bagaimana kemudian perangkat hukum yang diperlukan oleh kabupaten pamekasan
Perangkat hukum di daerah ternyata begitu tumpul sehingga perlu KPK masuk.
Dan walaupun KPK belum menyentuh perkara utamanya, yaitu perkara penyimpangan dana desa.
Karena KPK baru menyentuh dugaan adanya penyuapan akibat dari penyimpangan dana desa.
Namun ini menjadi pembuka bagi kita dan perangkat aparat hukum di Kabupaten Pamekasan.
Dan juga di Jawa Timur bisa menyelidiki dugaan penyimpangan yang begitu besar di wilayah desa.
Dan bukan hanya di Kabupaten Pamekasan, modus-modus seperti ini juga terjadi di seluruh wilayah, termasuk juga di Jawa Timur, Eva.
Ya, Farid, kalau tadi Anda katakan ini adalah pintu pembuka, angka barang bukti dari kasus dugaan suap ini 250 juta.
Kalau kemudian kita bandingkan dengan kasus-kasus lain tentunya bisa dibilang sangat kecil.
Apakah ada indikasi bahwa uang yang terlibat dalam kasus ini akan lebih besar lagi?
Ya, Eva, saya tidak bisa menduga-duga, tapi kita tidak bisa melihat.
Memang kalau kemudian kita lihat kapasitas KPK dan kemudian pengungkapan KPK dari proyek yang hanya 100 juta.
Dalam tanda kutip dan juga hanya dalam tanda kutip juga hanya 250 juta suapnya ini memang relatif kecil.
Tapi kalau kemudian kita melihat siapa kemudian dibalik kasus ini dan apa yang kemudian dibalik kasus ini.
Ini menjadi pertanyaan besar bahwa ada dana yang dikucurkan oleh pemerintah pusat yang setiap tahun juga bertambah.
Untuk mengolah desa di Indonesia supaya maju.
Misalnya tahun ini ada sekitar 60 triliun.
Dana desa yang dikucurkan untuk mensejahterakan baik membangun infrastruktur maupun memajukan ekonomi desa.
Ini dikucurkan untuk desa-desa di Indonesia.
Dan contohnya misalnya di satu kecamatan di Kabupaten Pamekasan ada 13 miliar.
Artinya ini bukan nilai yang kecil, walaupun kemudian kalau kita melihat dari kasus yang menimpa Bupati Pamekasan.
Memang angkanya kecil, 100 juta dan 250 juta.
Namun ada dua dimensi yang bisa kita lihat.
Pertama, dimensi bahwa dana yang dikucurkan pemerintah pusat untuk pembangunan desa.
melalui dana desa ini nilainya tidak berbeda
Artinya kalau kemudian satu wilayah saja yang bisa melakukan perbuatan seperti ini.
Pelanggaran penyimpangan dalam penggunaan anggarannya dan juga bagaimana kemudian penyelesaian penyimpangan ini.
Diselesaikan dengan cara menyuap untuk membungkam aparat hukum.
Ada 60 triliun yang menunggu untuk dilakukan validasi dan bagaimana kemudian kita melihat penggunaan 60 triliun ini.
Dan ini merupakan bisa jadi merupakan kapasitas KPK untuk melakukan penelusuran.
Dan dimensinya adalah bukan masalah rupiahnya saja, tapi siapa yang terlibat.
Bahwa dengan angka 100 juta dan 250 juta.
Tapi kemudian melibatkan berbagai macam komponen penegak hukum.
Misalnya sampai kejaksaan negeri di satu wilayah.
Bahkan juga kepolisian di satu wilayah.
Sampai juga dengan bupati.
Artinya ini bukan sekedar 100 atau 250 juta.
Ini berkaitan dengan siapa yang ada di balik masalah ini.
Apalagi ada momentum politik di dalam waktu dekat ini.
Kita seperti ketahui 2018 ada momentum politik dan banyak sekali pemerhati anti korupsi di berbagai wilayah.
Termasuk di Jawa Timur yang menyatakan bahwa.
Dana desa sangat rawan untuk disimpangkan.
Untuk diculaskan ketika berkaitan dengan momen momen politik.
Karena tanpa momen politik, Anda bisa melihat bagaimana kemudian sekian banyak penyimpangan bisa terjadi.
Saya ambil contoh misalnya di Kabupaten Kediri.
Ini memang bukan berbicara soal dana desa.
Tapi untuk menjadi seorang kaur atau kepala urusan tertentu di kantor kepala desa.
Anda harus menyetor 250 juta.
Untuk menjadi sekretaris desa misalnya.
Anda harus mencot jauh lebih besar dari 250 juta.
Nah, timbul pertanyaan bagaimana kemudian angka 250 juta untuk menyuap.
Bukan hanya di level kepala desa, tapi juga sampai kecamatan.
Ini kemudian mereka yang sudah menyetor ini bisa mengembalikan.
Nah, salah satu variable yang bisa mereka manfaatkan untuk bermain dan mengembalikan uang modal yang mereka setorkan.
Ini melalui dana desa.
Dan ini cukup menarik perhatian kita bahwa KPK memang sudah harus masuk ke desa-desa.
Bukan hanya masalah pavingisasi.
Bukan hanya masalah pengaspalan jalan.
Bukan hanya masalah pembangunan musola.
Tapi ada 60 triliun dana yang dikucurkan pemerintah pusat untuk membangun desa.
Dan semuanya rawan disimpangkan, terutama ketika kita melihat ada momentum politik, suksesi politik di 2018.
Dan ini memang menjadi perhatian kita seharusnya.
Bukan hanya kejaksaan, bukan hanya kepolisian.
Tapi jangan malu KPK masuk sampai ke desa-desa.
Walaupun tentu saja Eva akan banyak cibiran misalnya di DPR RI misalnya menyebutkan kenapa kemudian KPK hanya mengungkap kasus 100 juta, 250 juta.
Tapi mereka tidak berpikir apa dibalik kasus ini dan siapa sebenarnya dibalik kasus.
Banyaknya penyimpangan dana desa yang dikelola oleh pemerintah desa.
Bahkan juga melibatkan bupati dan kepala desa lainnya dan kepala pimpinan dari aparat penegak hukum misalnya kepolisian dan juga kejaksaan. Eva.
Iya, menarik ini nanti kita nanti apakah KPK mampu mengungkap yang besar-besar ini.
Miftah Farid melaporkan langsung dari Pamekasan, Jawa Timur. Terima kasih.